Jadi gini, tadi ibu tuh lupa pulang, terus ibu ngompol. Akhirnya Nak Tommy yang nolongin.
Ibu sama mbak yang di tetangga sebelah kita. Ibu, Ibu. Kenapa, Nak? Kenapa sih Ibu nggak pengen
Lihat aku bahagia. Ibu merusak rencana aku. Laras, kamu kenapa kok marah-marah sama ibu? Cincin. Cincin siapa nih?
Halo sayang, kamu udah terima cincinnya belum? Udah. Ini cincin dari kamu. Tapi maaf ya, aku nggak
Bisa kasih langsung, soalnya aku masih ada kerjaan di Samarinda. Tapi.
Cincin itu mewakilkan aku. Laras, will you marry me?
Sayang, halo. Kok kamu nggak jawab sih? Aku ditolak nih. Enggak. Maksud aku enggak ditolak. Aku mau nikah sama kamu.
Ya udah, sampai ketemu ya.
Ibu itu juga parkiran.
Bukannya malah nyapu.
Kalau kamu nggak jaga parkiran,
Kalau hilang, siapa yang tanggung jawab?
Iya, Pak. Saya janji nggak akan saya ulangin lagi.
Saya akan jaga parkiran, Pak.
Kamu saya bilang kerja.
Kamu saya pecat.
Pak. Gimana aku dapat uang tambahan?
Aku sekarang.
Makin sering lupa ya.
Aku kenapa ya?
Dari hasil CT scan.
Ada gangguan di batang.
Otak ibu.
Penerimaan informasi ke otak terhambat.
Respon saraf menerjemahkan info tersebut.
Jadi terganggu, Bu.
Dan ibu menjadi mudah lupa.
Dalam dunia medis,
Hal seperti ini.
Biasa disebut dengan dementia, Bu.
Atau penyakit pikun.
Mbak dari tadi di sini.
Bagusnya sepatu kamu.
Pasti kamu jadi cantik.
Kayak gini cantik.
Kekecilan tau gak sih, Bu?
Katanya si Tommy tahu ukuran aku.
Taunya kekecilan, gimana sih Tommy?
Kan masih bisa di.
Tukar di toko kan?
Ntar aja deh biar Tommy yang ngurus sepatunya.
Banyak yang mesti diurus.
Terus kapan kamu mau ngenalin Tommy sama ibu?
Ibu pengen tahu.
Calon mantu ibu seperti apa.
Lo diundang ke sini.
Nanti Ibu masakin.
Ibu dibilang nanti ya.
Gak usah ribet deh, Bu.
Kan ibu pengen kenal sama calon suami anak ibu.
Bukannya kamu sebentar lagi mau menikah?
Ah, cerewet banget sih Ibu.
Ribet.
ini rumah saya bukan ya
kok gak ada orang
Ya.
Yang mana sih rumahku?
Saya mau tanya, Ibu kenal sama yang namanya Laras?
ini mamanya laras
Bu.
Anak saya.
Ini mamanya Laras.
Calon suaminya Laras.
Gimana kalau kita ngobrol di rumah aja biar lebih enak ngobrolnya.
Tapi saya lupa rumah saya di mana ya.
Saya nggak tahu.
Tadi ketok-ketok nggak ada orang.
Rumah saya bukan ya?
Ya ampun, Mbak.
Ibu! Ibu! Bu!
Kamu udah pulang, Nak?
Ini barang-barang dari siapa?
Ibu maling ya?
Itu ibu tadi dibeliin sama.
Tommy bukannya nggak tahu rumah ini?
Ibu jangan bohong.
Jadi gini, tadi ibu tuh lupa pulang.
Terus ibu ngompol.
Sama mbak yang di tetangga sebelah kita.
Kenapa sih Ibu gak pengen lihat aku bahagia?
Ibu merusak rencana aku.
Laras, kamu kenapa kok marah-marah sama ibu?
Ibu minta maaf kalau ibu salah.
Bener ibu nggak tahu.
Aku benci sama ibu, pergi ibu dari rumah.
Pergi ibu dari rumah. Sekarang ibu.
Pergi, aku gak mau lihat mukanya.
Ibu pergi.
Ibu diusir, Nak.
Ibu dari rumah pergi. Penuh debu dan usang.